Dengan koleksi beragam yang bisa Anda akses di mana pun Anda berada.
Kita preview serial pertama hari ini.
Setelah meraih keberhasilan besar di seluruh dunia lewat musim pertamanya,
Serial Why Women Kill kini kembali hadir dengan musim keduanya.
Berlatar tahun 1949, musim kedua ini berfokus pada Alma.
Seorang ibu rumah tangga pemalu dan canggung yang tetap optimis.

Kejamnya dunia.
Keinginannya untuk bergabung dengan klub ternama Elysian Park Garden.
Pupus saat kehidupannya berputar terbalik.
Usai mengetahui hobi rahasia suaminya.
Lantas apa yang terjadi selanjutnya?
Saksikan kisah selengkapnya setiap hari Jumat hanya di Catch Play Plus.
Dengan langganan per bulan, Anda sudah bisa tonton maraton season pertama dan kedua.
Why Women Kill, serta ribuan film blockbuster dan series lainnya.
Langsung dari rumah Anda.
Jadi tunggu apa lagi?
Dapatkan akses unlimited Anda dengan harga Rp49.500 per bulan.
Termasuk PPN sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul.
Dan Jujutsu Kaisen.

dengan paket bulanan seharga rp empat lima ratus anda bisa menonton film film blockbuster tersebut

Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan juga film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom Unlimited selama 30 hari hanya di Catch Play Plus.
Nikmati promosi khusus 3 bulan berlangganan paket bulanan Catch Play Plus.
Hanya dengan membayar satu bulan saja.
Tunggu apa lagi?
Segera dapatkan akses bulanan Anda sekarang juga.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone Anda.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Bareng saya Ratu Nabila.
Dan saya Taufik Effendi.